Film Gundala produksi Jagat Sinema Bumi Langit menjadi lokomotif dari serangkaian film bergenre action dengan jagoan asli Indonesia.
Koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan akan mengajak Anda untuk melihat di balik produksi menghidupkan kembali jagoan tanah air langsung ke markas Bumi Langit.
Bumi Langit adalah perusahaan yang menaungi ribuan jagoan-jagoan Indonesia, mulai dari Gundala, ada Mata Malaikat, bahkan juga si Buta dari Gua Hantu.
Dan yang akan kita lihat sama-sama, produksi pertama layar lebarnya adalah Gundala yang tayang 29 Agustus 2019 ini.
Ya, tapi produksi layar lebar tidak bisa akan
Dilakukan tanpa adanya ide awal dari komik-komik yang dipublish tahun 60-an, 70-an, dan 80-an.
Nah, sudah ada Mas Iman di sini, penggila komik lawas Indonesia sekaligus jagoan ada di Bumi Langit.
Mas Iman, sebenarnya kalau Bumi Langit sendiri ini apa sih sebenarnya?
Bumi Langit itu sebuah startup ya yang berdiri dari tahun 2003 dan sekarang mengelola kira-kira lebih dari 1.100 karakter jagoan Indonesia.

Kalau dari sekian banyak kita punya warisan heritage seperti ini, kalau nggak diperkenalkan kepada orang-orang kan sayang.
Apalagi bisa jadi milenial dan sentenial sekarang sebenarnya tertarik tapi nggak tahu nih.
Makanya kalau kita bikin untuk memperkenalkan ulang kayaknya seru.
Nih.
Komik Godam sudah mulai dibikin.
Ini bocoran buat Anda-Anda yang sangat tergila-gila dengan jagoan-jagoan lawas di Indonesia.
Godam salah satunya udah Tira di sana.
Nah, kalau kita ngomongin masalah komik ataupun animasi dan juga film, pasti tidak lepas yang namanya skenario.
Nah, sudah ada Mas Oes di sini yang bertanggung jawab di Bumi Langit terkait dengan skenario ya Mas ya.
Mas, sejauh ini bagaimana sebenarnya koordinasi dalam menciptakan skenario untuk komik, untuk animasi maupun untuk layar
Lebar itu seperti apa sih, Mas?
Kami tentu dilibatkan di saat proses produksi ya.
Jadi pas saat penyusunan naskah.
Misalnya apakah karakternya ini soulnya sudah sejalan dengan apa yang ada di komik atau apa yang dibayangkan oleh kreatornya.
Tujuh film layar lebar dengan lakon jagoan Indonesia dimunculkan jagat sinema Bumi Langit.
Tidak hanya sebagai hiburan, namun juga sebagai tanda bahwa Indonesia punya patriot. Ruli Kurniawan, Endra Rizaldi, Jakarta.